Ya, rasanya belum lama kita mendengarkan tentang adanya modus kejahatan yang melibatkan taksi online.
Nah, sekarang ini kembali terjadi pemirsa, seorang wanita warga Tambora, Jakarta Barat dirampok dan juga nyaris diperkosa oleh kawanan pelaku dengan modus menjadi pengemudi taksi online.
Dua tersangka ditangkap, sementara satu orang lainnya tewas karena melawan petugas.
Kasus perampokan dengan percobaan pemerkosaan dengan modus taksi online terjadi di kawasan Tambora, Jakarta Barat.
Kejadian berawal saat korban Sansan yang hendak bekerja di Tanah Abang memesan taksi online dari Duri Selatan, Tambora, Senin pagi.
Saat berada di dalam taksi online, tiba-tiba muncul dua orang dari kursi belakang. Korban kemudian disekap dengan jaket, lalu kakinya diikat.
Setelah korban tak berdaya, para pelaku mengambil barang korban antara lain.
Telepon seluler, kartu ATM, serta uang tunai Rp430.000.
Pelaku sempat mencoba untuk memperkosa korban, namun gagal dilakukan lantaran korban sedang datang bulan.
Dua tersangka kini telah diamankan petugas, sementara satu tersangka lagi ditembak petugas lantaran melawan saat akan ditangkap.
Driver ini bukan driver yang secara resmi terdaftar di aplikasi.
Ini aplikasi adalah milik orang.
Orang tua tirinya, kemudian pada saat orang tua tirinya istirahat, bapak tirinya istirahat, dipakailah mobil ini, kemudian digunakan untuk melakukan kejahatan ini.
Atas tindakannya, tersangka diancam hukuman 12 tahun penjara.
Kejadian ini memberikan pelajaran kepada warga untuk lebih waspada dan berhati-hati saat menumpang kendaraan umum.
F. Rizal, Jakarta.